Dan pantauan langsung arus mudik akan disampaikan langsung oleh koresponden CNN Indonesia, ada Maria Sarjana dari Simpang 5 di Semarang, Jawa Tengah.
Maria, dari pantauan Anda tampaknya di Simpang 5 agak lengang ya malam hari ini.
Apa ini karena memang sudah tidak ada lagi arus mudik atau karena ini adalah malam takbiran atau seperti apa pantauan Anda di sana?
Selamat malam, Reinhard. Di Simpang 5 memang agaknya sedikit sepi dari biasanya, tetapi tempat saya berdiri ini lebih tepatnya adalah di kawasan Tugu Muda.
Dan di belakang saya ini, Reinhardt, adalah landmark dari Kota Semarang.
Saya ingin tunjukkan pada Anda sedikit bagaimana landmark kota Semarang saat ini.
Di malam takbiran atau H-1 menjelang Hari Raya Idul Fitri, memang suasana di Kota Semarang nampak sedikit lengang, Reinhardt.
Mungkin karena memang menyiapkan berbagai masakan yang akan dihidangkan pada esok ketika selesai sholat Id, atau memang sedang menyiapkan takbir keliling.
Karena memang di Kota Semarang ini ada beberapa lokasi yang akan melakukan takbir keliling nanti sekitar pukul 21 waktu Indonesia bagian Barat.
Biasanya memang rutenya akan melalui kawasan Tugu Muda ini dan kemudian akan terus sampai ke kawasan Simpang 5.
Tetapi sampai dengan saat ini saya belum melihat bagaimana takbir keliling sampai di kawasan Tugu Muda.
Dan kemudian Reinhardt, untuk persiapan sholat Id esok,
Yang akan digelar di Kota Semarang atau di kawasan Semarang ini.
Ada beberapa tempat memang yang sudah disediakan oleh pemerintah Kota Semarang.
Di antaranya adalah di tempat-tempat yang memang juga dihadiri oleh pejabat di Kota Semarang.
Nantinya Wali Kota Semarang Hendrar Prihadi akan melakukan sholat Id di Balai Kota Semarang.
Kemudian ada juga PLT Gubernur Jawa Tengah, ya ini Heru Sudjatmoko yang akan melakukan sholat Id di Simpang 5.
Dan kemudian ada lagi yang akan diselenggarakan sholat Id, yaitu di Masjid Agung Semarang.
Nanti dengan khotib mantan Ketua PP Muhammadiyah Din Samsudin.
Dan besok memang akan diselenggarakan dimulai pada pukul 6 pagi.
Kemudian yang menarik Reinhardt, besok pagi akan ada sholat Idul Fitri.
Yang juga mengikut sertakan warga non muslim di sini.
Yang nanti mereka akan menyambut bagaimana warga muslim akan melakukan sholat Id di tempat tersebut.
Reinhardt dari Kota Semarang.
Masih nampak sepi, kemungkinan besok baru akan ramai oleh masyarakat yang sudah berkumpul di Semarang.
Kembali kepada Anda.
Baik, terima kasih Maria Sarjana, koresponden CNN Indonesia langsung dari Semarang, Jawa Tengah.